Apa-apaan sih Ricky?
Dia datang mau nengokin kamu sama bawain makanan loh.
Apa yang akan terjadi?
Jika semua orang tahu.
Yang membuang anaknya Andi ke panti asuhan.
Dan membuat makam palsunya Nino.
Benar apa kata Al?
Kalau semua tahu.
Rena adalah anak kandung Andin.
Artinya terbongkar juga kesalahan Elsa di masa lalu.
Elsa memang salah saat itu.
Gak seharusnya dia membuang Rena.
Yang masih menjadi pertanyaan besar buat aku.
Kenapa Andin tidak diberitahu?
Andin seharusnya senang bahagia.
Karena ternyata anaknya masih hidup.
Karena sejak awal dia muncul.
Dia jadi sosok yang sangat mencurigakan.
Bahkan sampai hari ini.
Dia masih menyimpan banyak rahasia.
Berani-beraninya dia datang ke sini.
Gimana caranya gue bisa lepas dari
Ricky. Gue gak.

Sih Ricky?
Nih.
Dia datang mau nengokin kamu sama bawain makanan loh.
Mama sengaja mau surprise buat kamu.
Ya udah, Bu Sarah.
Saya tinggal ya.
Sa, Mama tinggal ya.
Terima kasih ya, Bu.
Tadi Mama melihat Ricky di depan.
Apa ada masalah lagi?
Nggak ada masalah, Ma.
Ya, Mama lihat semuanya baik-baik aja kan?
Ricky datang ke sini cuma pengen.
Ngembalin barang yang pernah dipinjam.
Gak ada masalah.
Tadi papa kan udah bilang sama kamu.
Soal Andin yang mau memindahkan makam anaknya.
Terus apa yang akan kamu lakukan?
Mengarahkan semua tuduhan ke mama.
Kamu sempat bilang sama tukang gali itu.
Untuk sebut nama Mama di depan Aldebaran.
Kamu ingat, Sa?
Mama tuh jangan.
Jangan mikir yang terlalu jauh, Ma.
Mama tenang aja.
Aku akan usahain gimana caranya.
Supaya masalah ini nggak kebongkar.
Lagian Mbak Andin juga belum lihat kok, Ma.
Mbak Andin belum tahu.
Makamnya juga ditunda buat dibongkar.
Karena Mbak Andin jatuh.
Andin jatuh.
Katanya di rumah sakit sekarang.
Mama tenang aja ya, Ma.
Mbak Andin belum tahu.
Tapi semuanya udah terlalu jelas.
Tinggal nunggu waktu aja.
Itu gak akan lama lagi.
Kamu udah siapkan diri kamu.
Untuk ikhlas jalanin semuanya.
Ikhlas jalanin semuanya kalau kasus kamu itu semuanya.
Tolong jangan kambing hitamkan Mama.
Aku
Gue gak boleh membiarkan hal itu kebongkar.
Hancur hidup gue.
Gue gak mau hidup gue hancur.
Gue masih mau hidup bahagia sama suami gue dan anak gue.
Silahkan kerjakan soal-soal yang saya berikan.
Waktunya 120 menit dari sekarang.
Orang tersebut. Ini mah gampil. Kiki bisa nih pasti.
Lah kemarin udah diajarin.
Sama Mbak Andin. Nggak ada.
Pertanyaan yang lebih sulit lagi apa?
Gue harus bisa move on. Gue harus bisa lupain Michi.
Harus cari kesibukan nih kayaknya biar gak stres.
Iya, Mon. Gimana? Ya halo bro, gue udah selesai nih. Alhamdulillah, berarti lu udah tahu ya siapa yang
Udah ngebobol akunnya Roy. Semua data-datanya udah tahu semua. Iya, udah dapat gua. Jadi penggantian.
Password itu dilakukan lewat sebuah HP. Dan nomor HP.